Dari informasi di mana Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi meninjau proses pembangunan longspan atau bentang panjang.
Yang merupakan bagian dari proyek LRT rute Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi, Jabodetabek yang berlokasi di Dukuh Atas.
LRT Jabodebek Dukuh Atas merupakan bagian dari rangkaian lintas pelayanan 2 yang dikerjakan oleh perusahaan konstruksi PT Adhi Karya.
Budi Karya Sumadi berharap agar pembangunan proyek ini bisa diselesaikan dengan cepat.
Selain itu, Budi juga menjelaskan LRT Jabodebek terutama Dukuh Atas merupakan salah satu hub yang akan menyambungkan banyak titik.
Kalau di sini kita lihat bahwa Dukuh Atas adalah TOD, Transit Oriented Development, yang paling banyak titik-titik stasiun.
Membuat suatu integrasi sehingga.
Penumpang yang dari Bekasi akan meneruskan ke Tanah Abang bisa melalui satu jalur yang mudah, dekat, dan convenient.